Musim hujan telah datang. Bagi Anda pengguna jalan, waspada akan banjir dan genangan.
Minggu 7 November, banjir merendam kawasan Falatehan, Kebayoran Baru.
Sejumlah motor pun mogok usai mencoba menerjang genangan air.
Banjir juga meredam kawasan Daan Mogot dan juga Seskoal Cipulir, Jakarta Selatan.
Tentunya hal ini menjadi tantangan bagi para pengguna jalan.
Karena harus berhati-hati dalam menerobos genangan.
Lalu apa yang harus dilakukan jika motor Anda mogok akibat menerobos genangan?
Pertama, jangan langsung menyalakan motor Anda.
Genangan yang melebihi ketinggian mesin beresiko merusak bagian vital mesin motor.
Diamkan motor hingga air turun dari mesin.
Berikutnya, cek dan keringkan busi motor Anda.
Busi yang basah membuat motor tak bisa menyala.
Setelah semua dilakukan dan motor bisa dinyalakan, jangan langsung jalan.
Panaskan dulu 5 hingga 10 menit agar airnya benar-benar keluar dari mesin.
Saat hujan, pengendara motor sebaiknya tidak memaksakan diri melanjutkan perjalanan.
Dan berteduh mungkin bisa menjadi pilihan.
Saat berteduh sebaiknya pilih tempat yang tepat.
Agar aman dan tidak mengganggu pengguna jalan lainnya.
Ingat, jangan parkir di badan jalan karena dapat menghalangi lalu lintas.
Dalam undang-undang tentang lalu lintas tidak ada tempat untuk berhenti di jalan umum.
Jika ada motor parkir di tempat yang tidak semestinya, artinya itu melanggar peraturan.
Bahkan di Jakarta jelas disebutkan dalam peraturan daerah.
Jika kendaraan motor roda 2 dilarang berteduh di bawah flyover.

Menjadi pengendara yang bijak merupakan tanggung jawab seluruh pengguna jalan.
Setiap pengendara harus selalu mematuhi rambu lalu lintas.
Dan menghargai sesama demi keselamatan bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.